Inilah penampakan derasnya arus Sungai Cibareno yang tiba-tiba meluap.
Di perbatasan antara Kecamatan Cilograng Bayah, Kabupaten Lebak, Banten dan Cisolok,
Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat pada Minggu sore.
Banjir bandang kiriman ini menerjang 4 kecamatan di wilayah selatan Kabupaten Lebak.
Sesaat setelah gempa magnitudo 5,5 mengguncang Banten.
Derasnya arus Sungai Cibareno bahkan memutus dua jembatan penghubung.
Antara Lebak, Banten dan Sukabumi, Jawa Barat.
Laporan sementara yang diterima BPBD Kabupaten Lebak, Banten.
Empat kecamatan yang terdampak banjir bandang yaitu
Bayah, Citorek, Cibeber, dan Panggarangan.
Di kecamatan yang terdampak paling parah, yaitu Bayah.
Tercatat 100 rumah warga terendam banjir pada Minggu malam.
Dengan ketinggian air lebih dari 1 meter.
Hingga Minggu pukul 22 waktu Indonesia Barat,
Belum ada laporan korban jiwa di Kabupaten Lebak.
Akibat banjir bandang Sungai Cibareno ini.
Hasil pendataan kami hingga pukul 20.00 ini.
Ada 11 desa yang terdampak dan juga ada 100 rumah yang terendam.
masya allah banjir cibareno kan colah
Banjir Cibareno Kancol.

Di Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Banjir bandang kiriman Sungai Cibareno pada Minggu sore.
Mengakibatkan dua rumah warga hilang dan 60 kepala keluarga di Desa Pasir Baru.
Kecamatan Cisolok terendam banjir.
Dua hanyut dan yang satu lagi rusak parah.
Yang terancam hanyut itu sekitar 66 KK.
Selain itu, pesawahan sekitar 3 hektar ya.
Pasca terjangan banjir bandang Sungai Cibareno,
Pemadaman listrik dilakukan di seluruh

Tim Liputan CNN Indonesia.